Jadi ada hiburan baru begitulah ya.
Nah, untuk membahasnya sudah ada Wali Kota Depok, Jawa Barat, ada M. Idris.
Selamat malam Pak Idris.
Selamat malam, Mbak Puspa ya.
Ya, Pak Idris bisa dijelasin dulu nih.
Sebetulnya apa ide awal kebijakan pemutaran lagu di lampu merah ini, Pak?
Ya, pertama masalah persepsi.
Saya akan meluruskan persepsi publik yang sudah terbangun saat ini.
Yang merupakan mispersepsi.
Bahwa perlu saya sampaikan.
Ini bukan pemutaran musik sepanjang waktu atau sepanjang hari di traffic light.
Atau seluruh traffic light, tidak.
Ini adalah pemutaran pesan-pesan Triblantas.
Bisa dengan lagu tadi hati-hati.
Dan hanya di 4 traffic light.
Karena itu yang baru dilengkapi dengan CCTV.
Dan terkoneksi dengan ETCS.
Yaitu Area Traffic Control System yang ada di Sub.
Di balai kota.
Seperti halnya mungkin analoginya begini ya.
Seperti di beberapa kota besar.
Banyak kita dapatkan di traffic light.
Atau di tempat rel kereta ya.
Apa namanya, pintu kereta itu beragam bunyi.
Misalnya ada tweet-tweet, ada tetet, ada pipep dan sebagainya.
Nah, ini kita dengan lagu durasi 45 sampai 60 detik saja.
Dan itu pun tadi kegunaannya.
Untuk penanda bagi penyeberang jalan.
Sebagai sosialisasi dan peringatan.
Pengguna kereta kendaraan untuk tertib lalu lintas.
Bukan untuk menghilangkan stres.
Saya kalau menghilangkan stres ya.
Tidak akan kehilangan stres.
Ini salah, persepsi yang salah.
Bukan untuk itu.
Ya begitu, Mbak.
Oke, jadi 45 sampai dengan 60 detik.
Ini artinya ketika lampu merah saja.
Lampu hijau sudah tidak ada lagu itu begitu?
Ya tidak ada.
Ketika lampu merah mereka berhenti.
Ya mereka diberikan peringatan.

Di Lenteng Agung misalnya.
Mohon maaf kepada pengendara untuk hati-hati.
Ketika berhenti. Cuma ini dengan lagu begitu ya, Pak?
Bukan dengan kata-kata saja.
Bukan dengan kata-kata saya.
Kadang-kadang kita bisa melakukan itu dengan live.
Misalnya saya ada di control room yang ada di balai kota.
Saya lihat kondisi Jalan Ramanda.
Misalnya Margonda Raya.
Atau petugas saya berleha-leha.
Yang ada di balai kota.
Seperti itu, Mbak.
Pak Idris, ini rencananya kan.
Rencana ini begitu.
Menuai pro dan juga kontra.
Ada yang bilang kebijakannya nyeleneh nih.
Terus ada juga yang mempertanyakan anggarannya dari mana.
Ya, pertama tadi kesalahan persepsi.
Mereka yang kontra rata-rata salah persepsi.
Mas, kita nggak akan kehilangan stres.
Apa kita tidak bisa menghilangkan stres dengan cara gitu.
Bahkan mengganggu konsentrasi kita.
Benar kalau tujuannya itu.
Atau setiap saat kita setel lagu-lagu yang bermacam-macam.
Ya bisa saja menghilangkan konsentrasi.
Tapi itu tidak.
Kita tidak akan menyetel lagu-lagu yang macam-macam.
Hanya lagu hati-hati tentang masalah tip lantas itu aja.
Tidak ada lagu-lagu yang lain.
Atau musik-musik yang lain tidak ada.
Bukan itu, itu salah.
Ya, itu persepsi yang salah, yang keliru.
Jadi sekali lagi saya ingin meluruskan ya.
Itu semuanya dilakukan hanya pada tiga titik ya.
Tiga titik traffic light yang memang sudah terhubung dengan ATCS kita.
Ya, nah seperti itu, Mbak.
Pak Idris, kalau tadi sudah di 3 titik.
Kalau dikatakan cukup berhasil oleh pemerintah Kota Depok.
Nantinya katanya akan diperluas.
Kapan ini akan diterapkan?
Pertama, uji coba sangat terkait dengan masalah pengadaan CCTV aja Mbak.
Di setiap traffic light ya di Kota Depok.
Ini baru terpasang kalau tidak salah 6 titik ya.
Jadi belum semuanya.
Untuk memasang CCTV ini kan membutuh apa namanya FO FO.
Dan juga sambungan sambungan seluler yang tidak sederhana.
Ini membutuhkan pendanaan dan juga membutuhkan sistem yang memang terkoneksi dengan yang sudah kami buat ETCS ini.
Nah, untuk itu kami akan merencanakan.
Kami sudah punya konsep yang disebut dengan Joyful Traffic Management.
Dan masalah lagu ini masalah setitik dari sekian manajemen traffic yang akan kita rencanakan.
Dan masih kita bahas.
Semuanya masih kita bahas.
Tapi ini cukup anti mainstream begitu ya Pak Wali.
Dengan ada lagu Hati-Hati ini yang juga langsung dinyanyikan oleh Pak Wali.
Mungkin saya boleh izin liriknya seperti apa atau mungkin bisa dinyanyikan sedikit, Pak Wali?
Liriknya begini Mbak nih.
Hati-hati di jalanan.
Bila naik kendaraan.
Itu lampu merah kita berhenti.
Seperti itu, Mbak.
Jadi seterusnya itu.
Semuanya pesan-pesan masalah tertib lalu lintas.
Semuanya pesan begitu ya Pak?
Supaya orang semakin sadar dengan ketertiban lalu lintas di jalan khususnya di Depok.
Pak Idris, semoga ini juga jadi inspirasi kalau misalnya memang berhasil memecah apa namanya menjadi tertib masyarakatnya di Kota Depok.
Pak Idris, baik, terima kasih banyak sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Connected.